Komisi Pemilihan Umum tengah mempersiapkan debat Cawapres Transmedia yang bertema pendidikan, kesehatan, tenaga kerja, sosial, dan budaya.
KPU yakin debat cawapres Transmedia itu akan berlangsung lebih baik dibanding debat-debat sebelumnya.
Debat Cawapres Transmedia akan digelar pada 17 Maret 2019 mendatang.
Debat itu akan dilakukan antara calon wakil presiden setelah pada debat kedua dilakukan oleh calon presiden.
Komisioner Komisi Pemilihan Umum atau KPU mengatakan pihaknya telah menerima beberapa rekomendasi dari Bawaslu terkait penyelenggaraan debat Cawapres Transmedia nanti.
Misalnya terkait teknis penyiaran, moderator, sampai format debat.
Selain itu, ada beberapa masukan yang telah diterima KPU, seperti soal pemilihan moderator yang paham soal isu debat.
Dan usulan soal pengurangan jumlah relawan kedua paslon di ruang debat.
Namun KPU memastikan penyelenggaraan debat Cawapres Transmedia nanti akan lebih baik dibandingkan debat-debat sebelumnya.
Prinsipnya kemarin dilakukan evaluasi.
Kemudian Bawaslu menyampaikan rekomendasi.
Usulan moderatornya kan masih Alvito Dinova dengan Putri Ayuningtyas.
Akan ditetapkan pada rapat berikutnya.
Rencananya 26 Februari.
Sampai dengan hari ini, masukan-masukan terkait kepada aspek format debat sepertinya.
Kami memahami para pihak dan publik sudah merasa cukup dengan pendekatan ini.
Selain itu, Komisi Pemilihan Umum mengusulkan kepada tim sukses kedua pasangan calon.
Untuk mengadakan nonton bareng debat di satu tempat.
KPU menilai acara nobar akan lebih baik jika diadakan oleh tim ses kedua paslon.
Dan secara bersamaan di satu tempat dengan tujuan memperkuat kebersamaan antar relawan kedua paslon.
Debat Cawapres Transmedia bertema kesehatan.
Pendidikan, sosial, dan budaya itu akan dilaksanakan di Hotel Sultan.
Dengan Transmedia sebagai penyelenggara debat.
Tim Liputan CNN Indonesia.